Eva Rahmi Salama, anak dari pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Dalam wawancara dengan CNN Indonesia mengungkapkan.
Ia tidak mendapatkan informasi yang cukup dari rumah sakit soal protokol pengurusan jenazah ibunya.
Saat pemakaman, tidak ada petugas kesehatan dari rumah sakit yang hadir.
Jenazah dikuburkan hanya oleh penggali kubur.
Tidak tampak pula petugas yang menggunakan APD atau alat pelindungan diri saat pemakaman.
Seperti yang diatur dalam protokol pengurusan pasien COVID-19.
Yang dikeluarkan Kementerian Agama beberapa waktu yang lalu.
Dan berikut cuplikannya.
Saya waktu mama dimakamkan saya hadir.
Dan itu tidak ada petugas medis atau dari rumah sakit yang seperti tadi Mbak sampaikan ya.
Yang ada cuma hanya mobil jenazah dan diangkatnya dengan menggali kubur ya.
Saya coba luruskan satu-satu.
Jadi ketika pengurusan jenazah ibu, jenazah mama itu tidak terlihat atau tidak mengikuti.
Seperti protokol penguburan jenazah yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan?
Tidak ada petugas menggunakan APD.
Ada ininya, ada videonya kan.
Di situ.
Lihat jelas yang menguburkan itu bukan petugas dari Dinkes atau dari rumah sakit.
Hanya dari petugas pemakaman.
Tapi untuk yang gali kuburnya itu ada beberapa orang mereka semua pakai sarung tangan sih gitu loh.
Tapi mereka yang menguburkan, bukan orang dari Dinkes atau petugas yang pakai baju APBD ya tadi.
Dan dari rumah sakit juga tidak disampaikan informasi mengenai ini?
Bahwa memang ada.
Protokoler atau standar dan prosedur yang harus diikuti ketika pemakaman pasien COVID-19 ini?
Tidak ada sosialisasi itu?